Fakultas Ilmu Keguruan dan Pendidikan Universitas Darul Ulum Kabupaten Jombang.
Senin malam terbakar hebat.
Meski tidak ada korban jiwa, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Hingga tadi malam, polisi masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Api terus berkobar di gedung Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan.
Kampus Universitas Darul Ulum di Jalan Gusdur, Kabupaten Jombang, Senin malam.
Kencangnya angin ditambah banyaknya bahan mudah terbakar di ruang perkuliahan.
Di lantai 2 dan 3 membuat api dengan cepat menghanguskan gedung beserta isinya.
Terkait kejadian ini, pihak fakultas belum dapat memberi keterangan pasti tentang penyebab kebakaran.
Pihaknya hanya menjelaskan gedung perkuliahan dan administrasi kampus tersebut masih dalam penyelidikan.
pihaknya hanya menjelaskan gedung perkuliahan dan administrasi kampus tersebut masih dalam penyelidikan
Sementara pihak kepolisian juga belum bisa memastikan penyebab kebakaran kampus tertua di Kabupaten Jombang tersebut.
Hingga kini, polisi masih melakukan penyelidikan dan mengumpulkan sejumlah bukti.
Mohon waktu, kepolisian akan segera menurunkan tim untuk menyelidiki apa penyebabnya kebakaran.

semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
semua alat bukti
Sebanyak 8 mobil pemadam kebakaran setempat diterjunkan untuk mengendalikan kobaran api.
Sebelumnya, Universitas Darul Ulum sendiri diberitakan memiliki sejumlah permasalahan internal yang belum terselesaikan.
Satu di antaranya adalah posisi pemilihan rektor secara definitif.
Sutomorharjo, Jombang.